Beberapa organisasi buruh kembali berunjuk rasa demi pembatalan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Aksi unjuk rasa dilakukan di depan Patung Kuda Jakarta Pusat dengan menerapkan protokol kesehatan.
Aksi diikuti oleh ratusan orang dari Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI dan Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia atau FSPMI.
Dalam aksinya, perwakilan buruh menuntut dibatalkannya Undang-Undang Cipta Kerja dan kenaikan upah minimum sektoral 2022.
Selain aksi lapangan, aksi juga dilakukan secara virtual melalui media sosial dan diikuti oleh ribuan buruh.
Aksi juga hanya berlangsung selama 2 jam dengan menerapkan protokol kesehatan, yakni menjaga jarak dan tidak berkerumun.
Presiden KSPI Said Iqbal mengatakan sejumlah elemen buruh.
Akan melakukan aksi pada 18 titik di seluruh Indonesia pada pukul 10 hingga 12 waktu Indonesia Barat.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Cila, bagaimana dengan kondisi aksi?
Saat ini sudah pukul 12 lebih 23, pastinya sudah berakhir dari waktu yang diberikan oleh pihak keamanan untuk mereka melakukan aksi.
Apakah tadi berdasarkan pantauan Anda, mereka dalam menjalankan aksi tetap mengikuti protokol kesehatan?
Ataukah ada pelanggaran ataukah memang.
Kondisi di sana memadai dan kondusif.
Selamat siang Yuda.
Aksi yang sudah dilakukan beberapa kali ini nyatanya tetap menerapkan protokol kesehatan di hari ini.
Aksi ini diikuti oleh ratusan buruh dari dua konfederasi buruh saja, yakni KSPI dan juga FSPMI.
Pantauan kami, aksi sudah dilakukan sejak pukul 10.30.
Dan dibatasi hanya sampai pukul 12 siang saja, di mana ini saat ini mereka akan bersiap-siap untuk bubar.
Karena aksi akan masih terus berjalan melalui aksi secara virtual.
Karena memang selain aksi lapangan, nyatanya mereka juga melakukan aksi secara virtual.
Melalui media sosial di organisasi buruh yang hadir pada siang hari ini.
Yang menarik, aksi ini menerapkan protokol kesehatan dengan mengimbau seluruh peserta.
Aksi untuk tetap menjaga jarak, memakai masker, jangan sampai melepas masker, dan juga berusaha untuk tidak berkerumun.
Mengenai tuntutan, Yuda, masih sama.
Yakni meminta dibatalkannya Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Dan juga meminta agar upah minimum sektoral di tahun 2021 naik.
Masih sama dan terus akan dilakukan hingga ada respon dari pemerintah.
Selain melakukan aksi-aksi seperti aksi unjuk rasa dan juga aksi secara masif di media sosial.
Para buruh juga telah melayangkan permohonan uji material dan juga uji formil ke Mahkamah Konstitusi.
Di mana uji formil sudah dilayangkan pada 15 Desember yang lalu.
Sementara uji material juga telah dalam tahap persidangan.
Yakni sudah 3 kali disidangkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan mereka pun menyoal dua.
Poin dari 60 pasal yang ada di Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang meliputi masalah pesangon, waktu kerja, PHK, pekerja alih daya atau outsourcing, dan juga lain sebagainya.
Dan memang mereka terus akan melakukan aksi ini hingga ada respon dari pemerintah.
Karena mereka merasa Undang-Undang Cipta Kerja yang disahkan pada 5 Oktober lalu oleh pemerintah dan juga DPR ini.
Nyatanya telah cacat secara prosedur dan juga secara material.
Sehingga mereka meminta untuk dibatalkan.
Atau minimal ada respon berupa pengeluaran perpu oleh Presiden dalam hal ini.
Mereka juga tadi mengatakan kalau sejak awal tidak dilibatkan secara penuh oleh pemerintah.
Baik dalam pembahasan sebelum disahkan Undang-Undang Cipta Kerja maupun setelah disahkan.
Karena saat ini Kementerian Tenaga Kerja sedang menyusun 4 rancangan peraturan pemerintah.
Turunan dari klaster tenaga kerja di Undang-Undang 11 tahun 2002.
Mereka pun merasa tidak dilibatkan dalam pembahasan tersebut.
Dan sekali lagi saya tekankan memang aksi ini akan.
Aksi saat ini merupakan aksi tutup tahun.
Aksi terakhir di tahun 2020.
Namun akan bisa dilanjutkan di tahun depan, di tahun 2024.
Sampai ada respon dari pemerintah.
Baik, Priscila Dauhan.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.